Terus bisa jadi seperti ini prosesnya lama apa enggak?
Kalau nggak ada PT, kalau dia melanggar, dia menipu gitu.
Accepted truths about the history of this.
Letterlek oleh masyarakat ternyata berbeda.
Karena ini kan alpukat ini bagus loh untuk sumber nutrisi kita.
Biaya yang dikeluarkan Vika dan suami untuk membangun RV House sekitar 700 juta rupiah.
Kalau udah ditumbuk. Jadi setelah dicuci kita akan tumbuk dulu.
Yang terjadi akibat COVID-19.
Oke, berarti kan itu menjadi siasat juga ya untuk bisa adaptasi gitu.
Ini merupakan pertemuan ketiga antara kedua petinju ini.
Dan selalu kayak kalau misalnya ketemu orang didoain-doain gitu.
Gue liat kok ada artis luar tuh yang bikin gitar udah pakai dari kaleng, dari kotak cigar box.
Tapi kalau dia pola hidupnya baik, mungkin saja dia akan terhindar dari penyakit jantung.
Orang gila belajar pinter gitu.
Dan saya finish dengan senyuman, Mas.